Tak hanya menampilkan mobil-mobil dari produsen ternama.
Namun juga mobil-mobil listrik karya mahasiswa tanah air.
Nah, salah satu perguruan tinggi di Jakarta.
Mengembangkan mobil listrik bergaya rally off-road.
Yang digadang-gadang akan bisa berlaga di gelaran rally paling ganas di dunia, Dakar.
Oke, saya akan mencoba mobil off-road berbahan energi listrik ini.
Nah, bersama pembalap rally nasional, Bung Julian Johan.
Di pergelaran Indonesia International Motor Show 2019.
Karya mobil mahasiswa ikut dipamerkan kepada pengunjung.
Sedikitnya ada 11 universitas yang turut serta dalam event kali ini.
Di antaranya adalah mobil yang dibuat oleh Universitas Budi Luhur Jakarta.
Pengembangan dari Blitz generasi pertama.
Yang dikembangkan oleh mahasiswa dari Universitas Budi Luhur.
Dan Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Pada tahun 2018 lalu pernah diperkenalkan.
Dan telah menjalani uji jalan sejauh 3.333 km.
Dari Surabaya menuju ke Sabang, Provinsi Aceh.
Kini mobil dengan dua tempat duduk ini
Telah mengalami beberapa modifikasi.
Dari sisi baterai, motor listrik, dan juga rangka.
Guna melakukan serangkaian.
Uji coba lanjutan untuk melahap jalanan off-road.
Pembalap rally nasional Julian Johan digandeng.
Sebagai duta dari mobil bernama Blitz ini.
Ya namanya ini masih di tahap pengembangan.
Memang belum se-powerful yang orang-orang.
Biasanya mungkin suka lihat di balap-balap di luar negeri gitu.
Tapi kita akan menuju ke sana gitu.
Jadi untuk progres kalau kita ngomongin.
Unit elektriknya sih cukup optimis sih.
Mobil yang digadang-gadang menjadi mobil rally Dakar energi listrik.
Pertama dari Indonesia ini.
Juga diklaim telah memiliki tingkat kandungan komponen lokal.
Yang mencapai lebih dari 80%.
Hanya baterai litiumnya saja yang merupakan modifikasi.
Dari produk yang diimpor secara langsung dari Tiongkok.
Mobil ini juga bisa dilihat langsung.
Bersama mobil-mobil listrik lainnya oleh pengunjung.
Yang datang ke IIMS 2019.
Yang digelar mulai 25 April.